Kebetulan ada Ustadz Musa.
Saya ada perlu.
Perlu apa sih, Mister?
Saya mau minum kopi sampai bibir saya kebokel.
Bebek. Begini Ustaz, kan ada beberapa sepedanya.
Bagaimana kalau kita ajak anak-anak?
Latihan seperti di luar.
Sekarang kalau kalian tahu di mana mereka?
Hah? Kasih tahu Ustadz.
Itu ngapain tuh di situ tuh, ha?
Eh, percuma ngumpet di situ.
Kalau mau ngumpet nggak kelihatan, jangan ngumpet di situ.
Bangun, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun.
Sini, sini, sini. Baik.
Keluar keluar mundur.
Nah, situ ya.
Kalian ini udah bikin rusuh lagi.
Untuk yang kesekian ribu.
Langsung aja kalau gitu sekarang hukumannya adalah.
Kalian bersihin kamar mandi.
Waktu maghrib tiba.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ada sepeda baru nih.
Satu, dua, tiga, empat, lima.
Ada lima sepeda baru nih.
Sayangnya kalau nggak dipakai.
Aku punya idea.
Lukman pengen ngapa?
Lukman pengen ngapain?
Aduh, bagaimana?
Lompat, lompat, lompat.
Lompat lagi.
Ini mah bersih.
Pada bercanda begini sih?
Siapa yang bercanda sih?
Aduh, Pasur Giti.
Siapa yang bercanda sih, Pak Srikiti?
Daripada Pasrikiti cuma ngeliatin dong.
Pasrikiti bantuin dikit.
Kan kalian ini semua lagi dihukum.
Jadi jalani hukuman itu dengan sebaik-baiknya.
Itu namanya tanggung jawab.
Ini nggak.
Pasrikiti.
eh pak sergiti
eh pak sergiti
eh pak sergiti
Ganteng deh.
Kita tuh capek.
Pasrikiti nggak kesian apa sama

Sih kalau gitu emang. Oh, Pasrikiti. Udah sini bantuin.
Hatinya tuh baik.
Itu makna sungguh baik hati.
Makasih banget ya, Pak Srikiti.
Semoga menjadi amal baiknya Pak Srikiti.
Sini.
Aduh, jadi biar bersih semuanya.
Bocah-bocah ya kebangetan banget dia pada ngilang.
Tiga lepas, dua ketangkep.
Kopi buatan positif itu.
Kebetulan ada Ustadz Musa.
Saya ada perlu.
Perlu apa sih, Mister?
Saya mau minum kopi sampai bibir saya keboker.
Bebek. Begini Ustaz, kan ada beberapa sepedanya.
Bagaimana kalau kita ajak
Anak-anak, latihan seperti di luar.
Makan anggur tak dipakai, sayangnya kan?
Makan anggur, bukan makan anggur.
Tapi daripada nganggur.
Itu maksud saya.
Gitu ya, main sepeda ya.
Gimana gimana? Boleh juga.
Boleh juga, tapi tetap harus diawasi.
Mister, nggak bisa dibiarin gitu aja.
Akan tahu sendiri anak-anaknya gimana.
Mau main sepeda ya, Ustadz?
Ini semua gara-gara Ustadz Musa.
Kalau nggak ada Ustadz Musa, kalau nggak ada Ustadz Musa kan.
Saya kalau itu bisa kalah.
Udah ada buktinya.
Kalau aku itu pernah menang.
Lawan Haikal. Ya enggak?
Indra, Lukman jawab.
Dari tadi aku ngomong.
Kok dijawab-jawab?
Dari tadi aku ngomong panjang lebar.
Kalian gak dengerin gitu?
Kalian belum tidur ya?
Itu kok lampunya belum dimatiin?
Wow, ada suara Ustadz.
Aduh, aku sembunyi di mana?
Lampunya belum dimatiin sih.
Biar saya aja yang matiin deh.
Gak dimatiin mungkin karena.
Kalau dimatiin itu gelap dan banyak nyamuk.
Kalau diterangin begini.
Nggak ada nyamuk.
Udahlah, nggak usah dimatiin.
gak ada nyamuk
gak ada nyamuk
gak ada nyamuk
gak ada nyamuk
Mendingan aku caw.
Kok pintunya ada dua?
Perasaan tadi udah ada pintu pertama.
Kok pintunya udah ambrol sih?
Sama lagi warnanya.
Warna coklat.
Kamu kan kamarnya bukan di sini.
Ngapain kamu ke sini?
Semuanya udah tidur, kamu kelayapan ke sini.
Sekarang kamu pilih.
Kamu mending tidur atau Ustadz.
Sohibul yang satu ini bakal kasih hukuman yang berat banget.
Ya udah Ustadz.
Saya minta maaf. Saya bakal pergi, Ustaz.
Nah, sekarang alhamdulillah kita sudah punya 5 unit sepeda.
Yang bisa kalian gunakan untuk kegiatan sehari hari.
Lebih tepatnya untuk belajar sepeda.
lebih tepatnya untuk belajar sepeda

lebih tepatnya untuk belajar sepeda
bagus ya kota
Yang jago main sepedanya kayak saya?
Ya boleh pinjem, tapi rodanya doang.
Ya, sebentar.
Rodanya doang itu gunanya apa, Ustadz? Masa
Buat aksesoris kamu jadiin kalung sini nih.
Udah ya. Ustaz, jangan dijadiin palu.
Mancing dijadiin.
Biar jalannya begini.
Berarti tangan ya begini-begini ya. Udah.
Semuanya boleh pinjem.
Tapi mesti diingat ya.
Harus dibagi supaya adil.
Nanti pembagiannya akan diatur sama Ustadz.
Maupun Mr. Sergei atau Ustadz Ridwan.
Dan juga Mpo Siti.
Untuk kalian para santriwan.
Nanti latihan belajar sepedanya.
Atau pakai sepedanya di luar lapangan.
Akan ditemani sama Mr. Sergei.
Sedangkan untuk para santriwati.
Latihannya di dalam pondok pesantren aja.
Nanti ditemenin sama Ustadz Ridwan.
Dan juga Positi.
Baik, Ustadz tambahkan sedikit ya.
Kalian latihannya jangan pada rebutan.
Terus harus tetap hati-hati.